Sementara Indonesia Police Watch juga menyebut ada 3 kali penyerahan uang dari mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kepada Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Firli Bahuri dalam kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Proses pemberian uang inilah yang diduga merupakan pemerasan Firly kepada SEL yang kini tengah ditangani oleh Polda Metro Jaya.
Kasus dugaan pemerasan Ketua KPK Firly Bahuri terhadap mantan Mentan Syahrul Yasin Limpo terus bergulir.
Bahkan IPW mengatakan ada 3 kali proses pemberian uang dari SYL kepada Firly melalui perantara seseorang berinisial I kepada seseorang yang diduga ajudan Firly.
Menurut Ketua IPW Sugeng Teguh Santosa, pemberian uang itu dilakukan pada Juni 2022, Oktober 2022, hingga Desember 2022.
Menanggapi kasus yang muncul saat ini, IPW juga meminta Kejaksaan Agung mengambil alih kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
Adanya komunikasi pertemuan dan juga suap yang diduga merupakan pemerasan yang dilakukan oleh Firly kepada SYL.